Siapa sih yang tak kenal rujak?
Kuliner khas tanah air ini ternyata bisa dijumpai di berbagai daerah dengan masing-masing ciri khasnya.
Di Bali, ada rujak kuah pindang bulung atau rumput laut yang legendaris.
Di sini pengunjung bisa menikmati tiga macam rujak kuah pindang bulung.
Bulung putih, hijau, dan bulung boni.
Cara membuatnya tidak terlalu rumit.
Bulung putih dan hijau direbus terlebih dahulu.
Sementara bulung boni hanya disiram air hangat untuk membersihkannya.
Ketiga jenis bulung ini disajikan dengan kuah pindang atau air dari rebusan ikan tongkol dan bumbu pelengkap lainnya.
Khusus rujak bulung boni ditambahkan parutan kelapa dan sereh.
Kalau bulung Balinya tuh enak, soalnya kan.
Kalau ada bumbu balinya tuh juga rasanya tuh kayak krenyes-krenyes gimana gitu.
Ketersediaan bulung atau rumput laut yang terbatas menjadi tantangan tersendiri bagi pemilik warung makan di kawasan Sanur Denpasar Selatan ini.
Kelebihannya yang pasti rasanya yang beda dari makanan yang lain.
Rumput laut itu susah dicari.
Untuk yang jualan cuma bisa di pesisir.
Pesisir pantai atau dekat-dekat pantai ya.
Rasanya yang unik serta rasa kuah ikan yang enak membuat kuliner ini banyak dicari pembeli.
Setelah mencicipi ketiga rasa bulung ini, bulung boni, bulung kemudian bulung rambut putih dan hijau, rasanya memang tidak jauh beda.
Karena masing-masing ditambahkan dengan kuah pindang gula.
Kepedasan sesuai selera.
Namun intinya dari ketiganya ini Bulung Boni memang disajikan lebih fresh.
Dan juga ditambah dengan parutan kelapa dan juga jeruk limau untuk menghilangkan rasa lautnya.
Namun ketiganya intinya adalah cukup enak.
Nah, kalau di Palembang ada rujak mie yang tidak kalah legendaris.
Salah satunya di pusat kuliner pempek kawasan Sekanak, Palembang.
Rujak mie dihadirkan dengan olahan mie kuning, soun, pempek tahu atau lenjer, irisan mentimun, dan taburan udang kering atau ebi.
Terakhir, disiram cuka atau cuko sebagai ciri khasnya.
Mantap, mantap banget rasanya.
Cukanya kental, ini pempeknya, tahunya banyak, rempah-rempahnya juga banyak.
Untuk pengolahan rujak mie ini tersendiri itu dari berbagai macam.
Variasi bahan mulai dari mie kuning, bihun, timun, ebi, sama seledri.
Dan dipadu dengan cuka pempek.
Beda lagi dengan rujak yang ada di Banyuwangi, Jawa Timur, namanya rujak soto.
Pemilik warung rujak soto mengaku telah puluhan tahun berjualan kuliner khas Banyuwangi ini.
Mirip seperti rujak ulek atau rujak cingur Jawa Timuran lainnya.
Bumbu rujak dibuat dari campuran gula merah.
Kacang goreng, petis, dan cabai.
Bedanya, rujak soto disantap dengan kuah soto yang panas.
Lengkap dengan isian daging atau jeruan yang diinginkan.
Harga semangkuk rujak soto dibanderol mulai 17 hingga 20 ribu rupiah.
Pelanggannya itu kebanyakan dari Genteng, Kalibaru, Jajak, Jember, Surabaya, Jakarta.
Ya, Banyuwangi juga ada.
Dari Magelang, Jogja.
Klaten. Oh, banyak pokoknya.
Di balik aneka menu rujak Nusantara, sebenarnya dari mana sih asal mula kuliner rujak ini berasal?
Secara etimologi, kata rujak ini turunan atau derivasi dari kata rurujak yang ditemukan dalam teks-teks prasasti Jawa kuno ya.
Di masa abad ke-10 ada beberapa.
Kalau kemudian kenapa jenis rujaknya bisa berbeda-beda dari segi bahan?
Karena disesuaikan dengan kondisi pangan yang menyediakan ingredients yang berbeda di setiap tempat ya.
Nah, dari sekian banyak menu rujak Nusantara, mana yang siang ini akan Anda coba?
Tim Liputan, CNN Indonesia.